Aroma harum hio yang memenuhi ruangan menjadi khas di setiap persembahyangan masyarakat Tionghoa Peranakan di Indonesia.
Hio adalah stik seukuran lidi yang dibuat dari serbuk kayu.
Hio digunakan sejak masa dinasti Han atau 202 tahun sebelum Masehi.
Menurut kepercayaan orang Tionghoa, membakar hio merupakan simbol komunikasi antara makhluk dengan Tuhannya.
Asap hio yang membumbung ke langit setelah dibakar bisa diartikan sebagai pengantar doa dan harapan yang dipanjatkan.
Jadi dalam awal mereka mulai untuk bersembahyang, mengemukakan apa niatnya, dupa itu dipegang.
Setelah selesai apa yang dikemukakan, apa yang diinginkan, diletakkan pada satu tempat yang untuk tancapin hio itu.
Jumlah hio yang ditancapkan di altar dewa biasanya berjumlah satu atau tiga batang, sedangkan di altar keluarga biasanya berjumlah genap.
Harum hio menandakan kebajikan yang diharapkan semerbak memenuhi alam semesta.
Harum hio juga dipercaya bisa menambahkan kusyuk dan konsentrasi saat memanjatkan doa.
Jadi mereka banyakkan memakai juga dari macam-macam kayu, cendana atau gaharu atau.
Mereka tambahkan dengan minyak-minyak esensial lain. Jadi aromanya aneka ragam.
Penggunaan hio di setiap persembayangan masyarakat Tionghoa menjadi ladang rezeki bagi pengusaha hio.
Salah satunya industri rumahan milik Hadi yang berada di kawasan Kosambi, Tangerang, Banten.
Biasanya sebelum pandemi pesanan hio menjelang Imlek meningkat 2 hingga 3 kali lipat.
Meski dikerjakan secara manual, Hadi dan dua orang pekerjanya bisa memproduksi 1.000 hio dengan berbagai macam ukuran dalam satu bulan.
Pemesan bahkan datang dari beragam daerah di Indonesia.
Kalau penjualan, kalau saya sih udah siap ada yang nampung.
Ibaratnya ya termasuk ekspedisi dah gitu.
Ya kalau menurut merek saya sih ibaratnya ya Singkawang, Pontianak, lebih cukup.
Kalau misalnya toko-toko daerah sini ya DKI ya, kalau tahun ini kayaknya kurang.
Nggak kayak tahun yang kemarin.
Kalau tahun kemarin sih saya lebih banyak DKI dibandingin luar kota.
Gara-gara Covid ini tahun ini.
Dalam perkembangannya, hio dimodifikasi menjadi beragam bentuk dan ukuran.
Ada yang spiral seperti obat nyamuk bakar.
Ada pula yang dibuat besar dengan diameter 10 cm dan diberi ornamen naga.
Namun demikian, fungsi dan makna membakar hio saat Imlek tetap sama.
Yaitu sebagai perantara doa dan harapan memasuki tahun baru.
Satrio Adi, Ilham Aji, Jakarta.